Don, aduh, gue nyesel banget ngomongin si Ika, Don. Ya udah, gue nggak jadi deh pacaran sama.
Orangnya, orang tuanya, keluarganya. Main terima-terima aja. Kok saya jadi diceramahin?
Lo ya harus, Pak Rete tuh harus dikasih.
Tahu supaya besok-besok Pak Rete itu lebih waspada, lebih teliti. Terima karyawan harus dilihat dari.
Bibit bebet bobotnya. Gimana ari Pak Rete teh ngerti nggak? Bukan gitu. Karena saya itu baik hati.
Apalagi pas lagi dia ngelamar kerja, kayaknya sopan banget. Gitu, jadi saya terima. Baik hati.
Sama males itu beda tipis, Pak Rete. Kalau terima karyawan itu minta tuh KTP-nya, kartu keluarga.
Akte kelahiran, sertifikat tanah, sertifikat rumah.
Buat jaminan. Kalau perlu minta istrinya sekalian. Wadaw. Eh, wadaw. Ah, pusing saya ngomong. Ah, lu. Ah.
Eh, Pak RT, kenapa jadi saya yang ditinggalin hari Pak RT yang manggil saya ke sini? Oh, sangenang-ngenang.
Wae. Jahitan saya di rumah lagi banyak loh. Balik lagi nggak nih? Ya udah saya pergi juga. Balik nggak? Oh. Aduh.
Saya kan RT, warga pasti ngadunya ke saya. Saya aja RT-nya takut.
Ada. Aduh, kumaha nya.
Anak malu gengsi.
Mau tidur, nggak bisa tidur.
Aduh, gimana ya?
Lihat ntar aja lah.
Saya mau tidur aja lah.
Itu di kamar.
Sekali, Om.
Ayo nggak mungkin lihat hantu.
Ada hantu di kamar ayah, Bella.
Udah, Bella cek ya.
Jangan, jangan, jangan.
Ntar kalau kamu ngecek cep.
Mau dicek gak boleh?
Ayah, di depan.
Bukannya nolongin.
Kumaha ieu teh?
Sare di mana?
eh bang dik
Ente kenapa sih?
Itu si Ika kan cakep banget ya.
Matinya cepet banget.
Udah gitu ngeri, ngenesin.
Ih, danger ya?
Si Ika masih hidup tuh.
Ane pasti punya kesempatan untuk pacaran sama dia.
Dan hasilnya pasti beda.
Memperburuk keturunan kalau sama kamu.
Dia tuh lebih cocok sama gue.
Ente cocok jadi kakeknya.
Tahu aja tidur tua.
Kalau ngomong sembarangan aja.
Lidah nggak dijaga sama mulut.
Ente kan udah punya bini.
Mendingan gak usah ikutan.
Mendingan juga gue nih.
Gue doang yang bisa bahagiain dia.
Gue bisa jagain dia.
Bisa nganter dia ke mana-mana.
Iya, sama aja.
Lah ini gitu tau nggak?
Ini tuh semuanya gara-gara si Jarwo.
Ika itu jadi mate.
Cuman banggain diri sendiri pada.
Gue kasih tahu ya.
Kalau seandainya itu hantu nongol.
Kalau seandainya dia buka lowongan buat lo berdua.
Lo tanya aja sendiri.
Ngomong sendiri aja.
Udah tahu ada gua sama si Dur.
Ente kebangetan ya.
Alasannya apa?
Gue mau ke belakang ya.
Gue mau ke belakang.
Udah nyiap ya?
Pasti dia tidur.
Molor di kos-kosannya.
Bilang aja nggak mau ngeronda.
Ya udah gue nggak jadi deh.
Pacaran sama si Ika.
Iya, tenang aja.
Emang ente berdua samanya ya?
Ane permisi dulu ya.
Kenapa
Ente kenapa nggak ngemeng-ngemeng?
Hantunya masih ngikutin lu apa enggak ah?
Hantunya ada di pos ronda.
Yaudah yuk kita kabur yuk.
belom lagi bu
aduh aduh aduh
terima kasih bang
Kenapa sih manggil saya malam-malam?
Saya lagi banyak kerjaan, Pak Rete.
Lagi ngejahit, lagi banyak tugas.
Makanya disuruh ke sini.
Saya lagi pusing, Bu Ranti.
Aduh, curhat ya.
Aduh, Pak Rete.
Gimana sih, Pak Rete itu kan RT.
Jenderal di kampung ini.
Harusnya Pak Rete tuh cari solusinya sendiri.
Jangan ngajak-ngajak saya.
Saya juga ikutan pusing jadinya sama urusan Pak Rete.
Jadi saya nggak tahu harus gimana.
Saya teh minta datang Bu Ranti ke sini teh untuk tukar pikiran.
Paling tidak ada solusi.
Pakai nanya balik.
Bu Ranti mah kumaha sih?
Aduh, gimana ya Pak Rete?
Udahlah, saya mau mending pasrah aja.
Tinggal berdoa aja supaya hantu Bu Ika ini bisa tenang di alamnya.
Eh, Pak Rete nggak bisa main pasah-pasah gitu aja dong.
Kita itu sekarang sebaiknya.
Polisi yang cari si Jarwo.
Jadi si Jarwo bisa tanggung jawab.
Polisi itu bukan urusannya sama jin sama hantu.
Kumaha sih?
Hei Pak Rete, ini bukan masalah hantunya yang kita laporin.
Yang kita laporin teh soal kecelakaannya.
Karena suasana di sini sudah tidak bersahabat.
Iya, kayaknya orang-orang pada gak suka sama kita deh, Bu.
Aduh, jangan ngomong gitu atuh.
Mikirnya jangan jauh ke sana.
Mungkin dengan kepergian saya dengan anak saya.
Hantu Ika tidak akan meneror kampung ini lagi, Bapak.
Alhamdulillah saya juga lagi nggak bawa dompet soalnya kalau mau ngongkosin.
Tingali malah pergi malam-malam gitu coba.
Gimana kalau ada apa-apa di jalan?
Saya lagi yang kena nanti coba.
Pak Rete emang gak bisa diandelin sih.
Oh, gimana itu, kasian itu ibu janda lagi tuh.
Emang itu ibunya Ika janda juga, Pak Rete?